Dari tadi kan gue udah ngikutin lo keliling kampus.
Lo yang ngikutin gue ke mana pun gue mau pergi.
Gak mau daripada gue ngikutin lo.
Mendingan sekarang kita ke pos security aja.
Siapa tahu mereka udah ada cara buat lepasin ini borgol dari kita berdua.
Emang kenapa kok?
Lo buru-buru mau lepasin.
Ya gue tersiksa dong.
Menghabiskan waktu-waktu gue bersama lo dengan borgol ini.
Kok mukanya batu bata tiba-tiba jadi sedih?
Jangan-jangan dia sakit hati lagi.
Karena gue bilang gue tersiksa banget ngabisin waktu-waktu gue sama dia.
Orang gue gak bermaksud kok.
Cuman hiperbola doang.
Cuman gue capek doang ini.
Baper banget sih lo.
Maaf batu bata.
Mungkin emang gue menyebalkan banget kan orangnya.
Sampai lo tersiksa kayak gini.
Kok lo baper banget sih?
Biasanya lo ngasih perlawanan.
Tulus dari dalam hati gue.
Emang bener minta maafnya tulus.
Masa gitu doang gue baper?
Orang gue cuma pura-pura sedih kok.
Sedih ya lo?
Kok lo baru minta maaf langsung berbuat ulah lagi?
Lo pura-pura doang kan?
tulus dari dalam hati gue

Bye.

gak ada apa apa
Bener kan dugaan gue?
Kok lo bisa tahu?
Kan gue udah bilang berkali-kali.
Acting lo tuh jelek.
Belajar acting dulu deh.
Acting gue gak kelihatan sama sekali kok.

gue cuma ngomong aja dalam hati
Kenapa lo bisa tahu?
Orang lo senyum-senyum.
Gue gak senyum kok.
Mata gue bersedih.
Udah, gue mau ke pos security.
Capek gue debat sama lo.
Buang-buang tenaga.
Percuma, usus goreng.
Gak akan berhasil.
Gue gak mau.
Gue mau di sini aja.
Karena gue masih sedih.
Lo berani menyerang gue?
Kalau Putri lagi bareng gue.
Kenapa Putri gak bisa selepas kayak gini ya?
Ternyata lo di sini, Riz.
Gak mau masuk kelasnya Pak Regar?
Gue masih pengen di sini, Cit.
Lo duluan aja ke kelas.
Pantesan aja lo masih mau di sini.
Ternyata ada sesuatu yang mengganggu hati lo.
Gue gak punya hak buat ngatur-ngatur Putri.
Apalagi gue sama Putri cuma pura-pura jadian.
Emang lo sama dia pura-pura jadian.
Tapi kan lo beneran cinta sama Putri.
Tapi Putri juga nggak tahu.
Kalau gue serius nyatain ke dia.
Dan Putri pasti taunya.
Gue masih pura-pura suka sama dia.
Kalau emang lo cinta.
Lo harus perjuangin itu.
Dan pasti Putri bakal ngerti.
Putri bakal tahu.
Dan akhirnya merasakan cintanya lo.
Lo udah kasih tau Putri?
Niatnya sih begitu.
Pas ketemu sama Putri aja deh.
Kalau Putri tahu.
Nantinya gue sama Putri.
Udah gak jadian lagi dong?
Meskipun ini cuma pura-pura.
Tapi bisa bikin hidup gue jauh lebih bahagia.
Walaupun cuma sementara.
Permintaan lo kayak Atta aja.
Nggak boleh kasih tahu Putri.
Sejak kapan lo dekat sama Atta?
Gue pakai keceplosan segala lagi.
Gue sebagai temen lo berdua.
Pastinya bakal selalu dukung lo apa pun keputusan lo berdua.
Yaudah, mending kita ke kelasnya Pak Regar.
Masih bisa kok, yuk.
Perasaan lo sekarang udah lebih lega?
Thank you banget ya, Yo.
Lo udah saranin gue ke sini dan suruh gue ngelakuin ini.
Artinya gak sia-sia gue ajak lo ke sini.
lo akan merasa lebih baik
Setiap kali gue bisa ngebantuin lu, perasaan gue seneng banget.
Pangeran sebegitu gak sukanya sama gue.
Padahal gue udah suka sama dia sejak gue SMP.
Gue juga suka sama lo sejak SMP, Mel.
Tapi kan dari dulu lu sukanya sama pangeran.
Bokap gue udah lakuin segala hal supaya pangeran deket sama gue.
Semuanya gak berhasil, semuanya fail.
Gue gak ngerti kenapa.
Lo pikir kenapa gue selalu ikut pangeran ke mana pun dia pergi?
Semua itu gue lakuin supaya bisa ngeliat lu, Mel.
Karena lo selalu nyamperin pangeran di mana pun dia berada.
Gue tuh udah berharap banget pangeran balik perasaannya ke gue.
Dan sekarang pangeran udah jadi pacar gue, muncul si cewek asongan.
Perebut boyfriend orang.
Kalau Putri yang rebut pangeran dari lo.

Kalau kenyataannya justru terbalik?
Emang pangeran yang suka sama Putri.
Emang itu sebenarnya yang gue takutin.
Bahkan dengan orang yang gak penting sekelas cewek asongan aja gue bisa kalah.
Kayaknya emang gak bisa kalau gue neken dia lewat Citra.
Ini waktunya gue kasih cewek asongan itu pelajaran.
Yuk, gue minta lo jauh-jauh dari gue ya.
Soalnya gue mau story dulu.
Gue takut netizen nanti salah paham.
gue yang pacarnya pangeran
Oke?
Di situ aja.
Hey guys, sekarang aku lagi ada di rooftop.